Itu akan mengurangi sekitar 1,5.
Daripada CPO dan turunannya. Dalam untuk
Bulan. Dan.
Devisa bisa berkurang sekitar 2,5.
Dampaknya ke biaya keluar itu sekitar 0,5.
T atau 900 miliar.
Bulan dampaknya.
Dan ini kemudian.
Di tanggal 23 ini.
Estimasi kami bahwa.
Total BK sawit itu tetap akan tumbuh.
Volume BK-nya yang diperkirakan.
Akan sedikit lebih rendah.
dibandingkan di tahun dua ribu dua puluh satu